Ya, kalau kita yang rame, bener-bener rame itu pasti puasa dapat seminggu ya.
Sampai sekian waktu ya tertentu.
Jadi rekam jejak mereka penting untuk ditelusurin.